Kapolri Jenderal Badrodin Haiti menyatakan identitas pelaku peledakan di Mapolresta Surakarta bernama Nur Rohman.
Pelaku terkait atau merupakan bagian dari jaringan Bahrun Naim, warga Indonesia yang kini bergabung dengan ISIS.
Kadiv Humas Polri, Irjen Polisi Boy Rafli Amar menyatakan kepolisian tengah mengidentifikasi pelaku dengan melakukan pengecekan DNA dari anaknya.
Sebelumnya polisi merilis secara resmi temuan sejumlah barang bukti di lokasi kejadian.
Oleh Nur Rahman. Yang bersangkutan adalah kelompok Abu Musab yang pada waktu itu kita lakukan penangkapan sebelum pergantian tahun baru.
Yang bersangkutan ini diketahui yang melarikan diri. Jadi pada saat melarikan diri pada saat penangkapan di Bekasi.
Terungkaplah mereka merupakan jaringan tetap di bawah pengaruh dari Oman Abdurrahman dan Bahrun Naim.
Sementara inisial yang dapat kita sampaikan atau nama yang kita duga adalah Nur Rohman.
Sebagaimana Bapak Kapolri sampaikan tadi, sekarang ini kita ingin meng-cross check yang pertama dengan hasil DNA dari keluarga.
Kita berharap nanti akan semakin memperjelas kepastian bahwa yang bersangkutan adalah Nur Rahman yang memang DPO.
Lokasi tersebut ada beberapa.
Material yang diduga digunakan pada.
Bom yang meledak tadi.
Antara lain ada beberapa.
Ada beberapa serpihan.
Dan juga bekas-bekas.